Apa Pak Akum sudah coba telepon HP-nya lagi?
Sudah ratusan kali, Bu.
Tapi HP-nya tidak aktif.
Semoga Febri cepat ketemu ya.
Esi udah dikasih tahu.
Febri tadi ke sini tidak, Bu Dokter?
Febri nggak ke sini, Pak?
Atau mungkin Febri main ke rumah temennya kali, Pak Akum.
Febri tidak punya teman.
Sebenarnya yang bermasalah di rumah itu bukan Febrinya.
Febri beneran hilang?
Itu dia yang saya khawatirkan, Sus.
Kamu jaga kesehatan.
Sering ke sini ya, Cin.
Kan Dede udah minta sama Ida buat nemenin emak.
Katanya dia besok mau belanja keperluan bulanan di Bogor.
Ya kan, Deh?
Akan ngizinin kamu ke Bogor.
Si Febri kabur.
Kabur ke mana ya, Tut?
Bagus.
Tapi dia kabur apa hilang ya?
Gak usah sok kaget gitu deh, Doi.
Gak usah ikut ikutan yang lain.
Kamu kan udah tahu dari sore.
Lebay tau gak lebay? Lebay.
Kita tanya ke bu gurunya yuk. Ayo.
Jangan-jangan si Febri diculik sama si Idan, terus minta tebusan.
Sembarangan kamu, Jang.
Dia kan lagi butuh duit.
Nggak mungkin juga Idan culik Febri.
Shh, ada orangnya.
Ujang sama Asep datang, Kang Dadang.
Kamu ke mana sih, Neng?
Ya. Pak.
Nelfon bapak.
Si Febri di luar sendirian, kalau ada apa-apa bagaimana?
Kalau ada orang jahat yang mengganggu dia terus harus.
Beri anak yang cerdas. Dia pasti bisa menjaga diri.
Ya, kita doakan saja biar Febri cepat pulang.
Febri masih kecil.
Pak, mangga atuh silahkan duduk, Pak.
Silakan, silakan.
Gimana, Febrinya udah ketemu belum?
Belum bisa, Pak. Kita harus tunggu dulu 1 kali 24 jam.
Saya masuk dulu ke dalam ya.
Sus, kamu tunggu di sini aja ya.
Edward beneran gak tahu Febri ngumpet di mana?
Gak tahu, Nek.
Dia ke mana ya?
Gak tahu juga, Nek.
Sejak pindah ke Ciraos, Febri teh nggak punya teman selain Edward.
Ke mana tuh anak?
Apa Pak Akum sudah coba telepon HP-nya lagi?
Sudah ratusan kali, Bu.
Tapi HP-nya tidak aktif.
Semoga Febri cepat ketemu ya.
Esi udah dikasih tahu, Kum.
Bapak rasa perlu, Kum.
bapak rata perlu kum
Tapi kan dia harus dikasih tahu.
Siapa tahu Febri ngasih tahu ibunya.
Keadaan Febri itu di mana?
Biasanya anak perempuan begitu, Kum. Assalamualaikum.
kum tak mau
yang ingin berhenti bareng ruby
kalau kamu corrupted dengan gua